Dan sudah bergabung bersama kami di studio adalah Heri Bakti, mantan Dirjen Perhubungan Udara.
Pak Eri, terima kasih.
Sudah bergabung siang ini.
Pak Heri, kita lihat Ataturk itu adalah menjadi salah satu bandara yang teraman.
Diklaim sebelumnya teraman, keamanannya paling ketat screeningnya, mulai dari ujung ke ujung ada berapa lapis.
Bagaimana sekarang kita melihat Indonesia, Pak Heri?
Indonesia, kalau kita bicara Indonesia, keamanan bandara itu sudah ada programnya sebetulnya.
Ada aturan aturannya yang dibuat, demikian juga siapa yang terlibat.
Sebetulnya keamanan itu melibatkan seluruhnya.
Jadi tidak bukan Kementerian Perhubungan saja, seluruh stakeholder yang ada di bandara itu pasti terlibat.
Tapi bagaimana terakhir kondisi sebagian besar bandara di Indonesia? Tingkat pengamanannya?
Kalau kami melihat dengan program-program yang ada dilaksanakan oleh Kementerian Perhubungan.
Dengan aturan-aturan pembaruan pembaruan.
Aturan-aturan seperti misalnya ada KM 127 ya tahun 2015, bagaimana dikembangkan lagi.
Aturan itu berkembang terus, mengikuti info-info data-data yang ada.
Di samping itu di penerbangan itu ada namanya komite keamanan penerbangan.
Itu yang diketuai oleh dirjen, ya kan, Dirjen Perhubungan Udara yang mengetuainya.
Dia itulah yang akan terus secara terus menerus berkoordinasi dengan seluruh stakeholder lah.
TNI, Polri, BIN, BNPT.
Airport, airline, itu semua terlibat di situ.
Iya, tapi kita sudah termasuk aman atau tidak?
Karena kalau screening logikanya saja, masih ada yang bisa pakai tiket palsu.
Naik pesawat, baik-baik aja.
Itu logika sederhana dari tiket.
Apalagi untuk misalnya bahan peledak dan segala macam. Apakah kita sudah cukup waspada?
Jadi dalam artian bahwa aturan ada dilaksanakan di lapangan.
Dilaksanakan di lapangan itu secara terus menerus.
Karena di mana tugas.
Maupun si apa namanya yang mau berangkat bersama sama melihat.
Jadi masalah keamanan itu adalah tanggung jawab bersama.
Siapa pun yang ada di bandara apa pun di publik lah itu.
Itu yang harus kita kembangkan.
Kita apa namanya disosialisasikan lah. Jadi.
Jadi budaya budaya safety maupun security itu terus di.
Nah, dari sanalah kita lihat dari hasilnya.
Bagaimana kesiapan kesiapan daripada petugas apabila terjadi sesuatu.
Nah, itu yang kita melihatnya.
Saya melihatnya selama ini ya sudah cukup lumayan karena apalagi dengan status sekarang Menteri Perhubungan kuning.
Karena ada kejadian-kejadian.
Ya kuning, nah berarti waspada.
Waspada itu seperti apa?
Kita harus melihat lagi aturan aturannya apakah dilaksanakan atau tidak oleh yang bekerja di sana.
Berarti itu kembali lagi ke petugas di lapangan.
Tapi sekarang kemudian tentu ada sistem.
Tentu ada sistem.
Sebagian besar serangan yang terjadi saat ini di luar, di bandara-bandara internasional yang sudah kita dengar itu terjadi di area terminal keberangkatan.
Yang sebelum masuk ruang tunggu.
Berarti itu benar-benar mereka sebagian besar baru turun dari taksi, datang, keamanannya longgar.
Dan seperti kita tahu di sini juga begitu.
Pengecekan seadanya, apalagi kalau padat kan.
Agak lost sedikit beberapa kali.
Bagaimana itu untuk pencegahan?
Itu yang selama ini memang ada beberapa bandara kemarin kemarin ini masuk ke ruang check in belum diperiksa.
Tapi setahu saya sekarang ini sudah ada instruksi menteri yang membuat bahwa masuk ke dalam itu sudah harus ada security.
Dulu itu cuma satu di dalam.
Sekarang ada dua kali.
Dulu sekali dua kali.
Pernah dibuang dengan konsep yang internasional katanya bahwa di daerah itu masih public area.
Nah sekarang mulai lagi ada pemeriksaan awal.
Nah, itu ada bertahap itu.
Nah, di sana setelah dia check in, di dalam lebih ketat lagi pasti.
Hal itulah yang terus secara terus menerus di samping itu data data intelijen.
Secara informasi informasi intelijen ini harus terus masuk.
Maka ada koordinasi komite komite yang diketuai oleh dirjen itu.
Mendapat informasi baik dari BIN, dari intelijen BNPT maupun dari info info dari luar.
Nah, kalau ada terjadi apa apa pasti akan dikoordinasikan.
Apalagi dalam kondisi kuning sekarang ini.
Kuning pasti waspada kan.
Nah, kita juga seluruh informasi harus di.
Harus langsung ditindaklanjuti, tidak boleh dianggap remeh ya.
Tapi Pak Heri, ini juga tentunya berkaitan dengan penumpang.
Beberapa penumpang mungkin mereka tidak biasa di search atau diperiksa terlalu lama.
Mereka terganggu dengan itu.
Ya itulah makanya perlu sosialisasi tadi.
Budaya keamanan, budaya safety itu harus kita.
Kita terus ya nggak bisa langsung hari ini pasti ada yang protes.
Dimulai dari yang paling top.
Sudah saya lihat, sudah dilihat.
Dari dulu juga kita.
Contoh foto-foto menteri perhubungan, menteri yang lain semuanya di.
Dimulailah di situ.
Pasti nanti lama lama terbiasa.
Di samping itu juga harus dilihat.
Karena antrian panjang itu membuat orang kesel kan.
Hal seperti itulah yang harus kita.
Petugas melayani daripada penumpang itu sendiri.
Itu yang penting.
Baik, baik. Terima kasih Pak Heri sudah bergabung siang hari ini di CNN Indonesia.